Untuk menyemarakan kegiatan Ramadan tahun ini,
Sahabat Ganjar menggelar lomba azan dan kegiatan inovatif lain.
Bersama para santri di pondok pesantren di Kabupaten Sidoarjo.
Azan maghrib adalah seruan untuk umat muslim di berbagai belahan dunia.
Yang sedang melaksanakan ibadah puasa agar segera berbuka dan menjalankan ibadah sholat.
Untuk menyemarakan kegiatan Ramadan kali ini,
Sahabat Ganjar menggelar kegiatan lomba azan bersama para santri di Pondok Pesantren Asyafi'iyah.
Di Kecamatan Tanggulangin, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur pada Sabtu kemarin.
Ketua DPC Kabupaten Sidoarjo, M. Roni Yudianto mengatakan,
Dipilihnya Pondok Pesantren Asyafi'iyah bukan tanpa alasan.
Sebab sosok Ganjar Pranowo begitu.
Lekat dengan para santri dan beberapa programnya memajukan ponpes di Jawa Tengah.
Kami punya harapan ke depan, kegiatan yang seperti ini bisa sering kita lakukan lagi.
Di beberapa titik di Sidoarjo.
Karena Pak Ganjar ini selain beliau ini orangnya nasionalis, ternyata Pak Ganjar ini juga religius.
Makanya kita masuk ke pesantren, mengenalkan Pak Ganjar ke pesantren itu.
Sangat mudah dan tidak ada persoalan apa pun.
Dan kami punya harapan besar di tahun 2024 nanti.
Pak Ganjar bisa menjadi Presiden Republik Indonesia.
Selain itu, relawan Ganjar menggelar fun game untuk mencairkan suasana.
Materi yang disampaikan seputar ilmu pengetahuan dan ilmu keagamaan.
Pengasuh Pondok Pesantren Asyafiiyah, Kiai Haji Ali Mustajid mengatakan,
Kegiatan yang dilakukan sahabat Ganjar ini.
Sangat positif dan bermanfaat.
Ya, bagus sekali, anak-anak senang sekali, antusias sekali. Jadi.
Mulai dari acara awal sampai akhir, ya, sangat positif dan manfaat sekali.
Baik bagi anak-anak atau bagi lingkungan pesantren.
Harapan kami mudah-mudahan bisa sukses dan terpilih.
Kegiatan itu semakin meriah saat puluhan mini door prize dibacakan.
Dan langsung dibagikan kepada para santri di Pondok Pesantren Asyafiiyah.
Mendekati azan maghrib, relawan Ganjar yang aktif.
Dalam kegiatan sosial ini membagikan takjil gratis.
Kegiatan itu diharapkan bisa menambah ilmu dan mempererat tali silaturahmi.
Antara sahabat Ganjar dan para santri.